Jutaan warga Bali hari ini menjalani catur brata penyepian Hari Suci Nyepi 19.
Semua aktivitas di Pulau Dewata itu berhenti hingga esok pagi.
Tidak hanya warga Hindu, warga non-Hindu juga bertoleransi dengan tidak ikut beraktivitas dan berdiam diri di rumah.
Seperti ini suasana Kota Badung, Bali saat Hari Suci Nyepi.
Semua aktivitas berhenti total.
Tiada satupun warga yang keluar rumah.
Pergerakan wisatawan pun hanya dilakukan di dalam area hotel tempat mereka tinggal saja.
Tidak hanya warga Hindu saja yang menyepi, warga non-Hindu pun menunjukkan toleransinya dengan ikut berdiam diri di dalam rumah.
Seperti yang tampak pada Kampung Bugis Kabupaten Badung.
Kurang lebih 90% warga di sini adalah Muslim atau bukan umat Hindu.
Sikap toleran, menghormati ibadah agama lain sudah mereka lakukan sejak ratusan tahun lalu.
Yang juga dilakukan oleh nenek moyang mereka.
Kita kan saling menghormati.
Jadi apa pun agamanya, kita tidak.
Biarkan agamanya itu, tapi untuk adat istiadat kita mengikuti.
Jadi karena kita menghormati, harus seperti itu.
Itu tradisi ini sudah lama dilakukan oleh nenek moyang juga.
Ini nenek saya.
Ini ya turun temurun sudah.
Selalu seperti ini.
Saat Nyepi seperti ini, umat muslim di Bali juga ikut mematikan lampu seharian penuh.
Di beberapa tempat seperti di Kampung Bugis ini, warga tetap bisa keluar rumah, tetapi tidak bisa sampai keluar perkampungan.
Jika warga memiliki keperluan darurat seperti ke rumah sakit misalnya.
Warga harus memberitahu dan diantar oleh pecalang atau keamanan adat desa ke tempat tujuan.
Jadi sebelumnya kita sudah prepare, kasih tahu sosialisasi.
Jadi Nyepi itu sudah bukan apa ya, baru hal yang baru.
Jadi karena sudah lama, mereka tahu.
Kecuali mungkin pendatang yang benar-benar yang sama sekali nggak tahu.
Jadi kita pasti tahu.
Pecalang sendiri memegang peran penting dalam perayaan Nyepi.
Aktivitas mereka biasanya menjaga kampung maupun berpatroli keliling.
Tiap dukuh atau banjar di Bali biasanya memiliki 5 sampai 10 pecalang.
Tidak hanya Hindu, beberapa desa di Bali, seperti di Desa Tuban Badung ini juga memiliki pecalang Muslim.
Secara aturan bagus sih tidak seperti itu.
Tapi karena di Tuban khususnya, karena kini di sini ini kita sudah berbaur ya dari berabad-abad lamanya.
Jadi sehingga tidak membedakan apakah itu Islam, apakah itu Hindu.
Tapi kita ini adalah.
Orang lokal yang memang terlahir di sini.
Toleransi menjadi napas bagi keseharian warga Bali yang bersandar pada sektor pariwisata ini.
Toleransi pula yang membuat semua aktivitas keagamaan di Bali bisa berjalan lancar, hikmat, dan tanpa gangguan.
Rangga Umara, Badung.